Belut Bali. Jadi belutnya di Bali, dia gurih, sayurnya seger, terus sambal pencitnya kecut-kecut pedes itu.
Nah, kita coba untuk cari formula bagaimana cara kita untuk memperkecil gap itu, Mbak.